lo tau pacar nyokap gue siapa
Kenyataannya kalau papanya botol kecap yang udah nyakitin gue adalah teman deketnya ibu.
Sekaligus calon bokap tiri gue.
Bikin gue makin gak nyaman ada di sini.
Itu kan merica.
Kamu bukan yang gak suka pedes.
Oh ya ampun.
Sorry, Bu, El banyak pikiran soal besok ada kuis di sekolah.
Michelle pasti gak nyaman karena aku.
Dia pasti belum bisa terima kenyataan.
Kalau aku adalah teman dekat ibunya.
Oh, kamu itu memang anak ibu yang paling rajin.
Ternyata Om Roy ini punya.
Anak seusia kamu.
Lain kali kita makan berempat yuk, Mas.
Ya ampun, Mas.
Kenapa keselak ya?
Kayaknya gue harus bahas ini sama botol kecap.
Tapi jangan sampai Om Roy berhasil.
Ngatur jadwal pertemuan ibu sama botol kecap.
Kayaknya pulang duluan ya.
Perut Al sakit.
Yaudah, mau ibu temenin?
Oh, nggak usah, ibu di sini sama Om Roy aja, El nggak apa-apa kok.
Benar gak apa-apa.
Bener gak apa-apa.
Bener El, kamu gak mau diantar pulang sama-sama aja?
Selamat melanjutkan makanan.
Hati-hati ya sayang.
Nah guys, jadi dia itu emang ngeluarin dua warna.
Satu pink, yang satu gold, dan ini tuh kualitasnya bagus banget. Kalian bisa lihat tuh.
Super banget, Guys, itu bohong. Itu cuma di endorse, jangan percaya.
Enggak, emang biasa tuh temen saya.
Emang beneran guys, Bo.
Nah, ini tuh juga kalau mau pesen tuh lama banget, guys.
Aku aja nunggu sampai.
Kok itu orang dikirimin.
Bohong. Dapetin.
Bel, bisa diem gak sih?
Udah gak usah didengerin.
Oh, masih penasaran sama lipstick yang lain?
Oh ya, ini ada ini.
oke guys lanjut
Ya itu, karena barang endorse dilempar-lempar nggak rugi.
Oke guys, lanjut lagi. Di sini aku ada bedak. Ini tuh bagus banget juga.
Dipakai di muka lembut banget. Ini aku beneran beli.
Aku nggak di endorse sama sekali, aku beneran beli.
Aku nunggu pre juga lama banget.
Masuk trending YouTube.
Sebentar ya, guys.
Terus yang nge-view itu udah 1,3 juta.
Yaelah Bel, ini mah biasa aja kali.
Ini mah semua orang juga bisa nyanyi kayak gini.
Tapi kenapa viewersnya banyak banget ya?
Tuh kan, gue juga bingung.

Yang paling kocak lagi nih.
Cowok ganteng dunia akhirat.
Aneh banget gak sih?
Gak mungkin Michelle ngupload video itu pakai nama akun kayak gitu.
Jangan-jangan Rifki lagi yang upload.
Bisa jadi.
Gue aja yang nonton cuma.

Jadi live.

Kalian tuh kenapa sih?
Mau bikin rusuh lagi?
Mau ganggu gue kerja lagi?
Jangan terlalu overthinking dulu, nona.
Katorang datang ke sini itu.
Bukan mau buat rusuh.
bukan mau buat rusuh
Emangnya nggak bisa apa besok aja gitu di sekolah?
Ini tidak bisa lagi ditunda-tunda.
Katorang harus bahas ini sekarang.
Awas aja ya kalau nggak penting.
Gue kan gak tahu botol kecap di mana ya.
Botol kecap, kita harus ketemu sekarang.
Kangen ya sama jodohnya ya?
Lo kenapa pakai dress dan juga dandan?
Lu mau ngajakin gue ngedate ya?
Terus mau ngajakin gue ngedate.
Udah, gak usah banyak kecap.
Intinya kita harus ketemu di Taman Aglonema 15 menit lagi.
Ih, nyebelin banget sih. Langsung dimatiin sih.
Tapi dia kalau marah sama gue, mau ketemu sama gue, aneh sih dia.
Dia pasti pakai dress sama dandan bukan karena gue.
Kenapa ya? Terus dia marah ke gue.
Oh, jangan bilang dia marah sama gue karena gue upload video dia lagi nyanyi tanpa izin sama dia.
Ya tapi kan harusnya kan dia seneng, kan viral, kan yang nonton banyak.
Gimana sih, udah temuin aja lah.
Kalian tuh tau gak sih? Kalian berdua udah buang-buang waktu gue.
Jadi gue mau kerja, ya.
Beta juga serius, nona.
Katorang ini butuh tanggapan dari nona soal katorang punya perasaan untuk nona.
Kalian tuh tau gak sih? Kalian berdua udah buang-buang waktu gue.
Jadi gue mau kerja, ya.
Nona kenapa diam saja?
Jawab apa lagi sih?
Kalian itu udah bener-bener ganggu pekerjaan gue sekarang.
Dan kalian tega banget mau ngeprank gue sampai kayak gini.
Gak, udah kalian berdua jangan ganggu gue.
Nona, ini toh tidak ada yang nge-prank Nona. Ini tentang perasaan beta yang beta harus sampaikan buat Nona.
Dan beta butuh jawaban dari nona saat ini.
Iya nona, tolong jangan cuekin katorang ini.
Ini katorang punya perasaan ini tidak ada yang bercanda.
Tolong, Nona, sumpah.
Kalian berdua tuh bisa diem gak sih?
Pekerjaan gue tuh keganggu banget sama kalian berdua, tau gak?
Udah ya, gue mau kerja.
Hei mama e, semua itu gara-gara ale punya dalam muka itu tidak meyakinkan sekali.
Emang banget coba botol kecap.
Si botol kecap.
Botol kecap kan lo?
Lepas, gue udah tahu.
Ih, gue udah tau nih lu.
Ya lu kira-kira dong ngagetinnya, udah malam juga.
Makanya jangan ngagetin.
Bisa serangan jantung tau gak?
Murah juga pasti Ella.
Tumben banget sih ngajakin gue ketemuan terus pakai dress kayak gini.
Gak mau.
Gak mau udah ih.
Lo bisa serius dikit gak sih?
Iya, gue tahu lu tuh ngajak gue ketemuan di sini dengan lu pakai dress.
Lu mau hubungan kita tuh ke jenjang yang lebih serius kan?
Udah jadiin aja.
Ini tanggal berapa sih?
Tanggal berapa sih?
Botol kecap.
Gue pakai dress ini bukan buat lo.
Karena gue itu habis jalan-jalan sama nyokap gue dan pacar nyokap gue.
Lo tau pacar nyokap gue siapa?
Aku